Kita ke informasi selanjutnya.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Mengakui dirinya gagal.
Mewujudkan proyek transportasi.
Massal tram di Surabaya.
Pemkot Surabaya tidak memiliki
Dana sebesar 1 triliun rupiah.
Yang dibutuhkan untuk
Mewujudkan proyek tersebut.
Mimpi Wali Kota Surabaya Tri Risma.
Hari ini mewujudkan proyek.
Transportasi massal tram di Surabaya.
Risma mengakui telah gagal.
Mewujudkan proyek nostalgia itu.
Karena ketiadaan dana pemerintah kota.
Diwujudkan selama masa periode.
Jabatan Risma sebagai wali kota.
Karena konstruksi proyek membutuhkan.
Waktu 2 tahun lebih.
Sementara jabatannya sebagai wali kota Surabaya.
Hanya kurang 2 tahun lagi.
Sebagai solusinya, Risma.
Akan menambah transportasi massal.
Bus untuk kota Surabaya.
Seperti halnya Surabaya Bus.
Dan hibah bus tingkat.
Dari bank swasta yang kini.
Transportasi kalau massal itu.
Itu konstruksinya tuh.
Di atas 2 tahun, jadi 2 tahun lah.
Paling cepat. Jadi nggak mungkin.
Aku. Jadi nggak mungkin.
Aku tanda tangan, udah.
Tapi kan aku sudah melakukan upaya.
Kan itu sudah.
Tahun yang lalu.
Bahkan aku mulai kepala bapakku.
Risma mengaku dirinya sudah berulang.
Kali berupaya mewujudkan proyek tram.
Bernilai 1 triliun rupiah.
Sejak 10 tahun lalu.
Namun karena tidak adanya dana.
Yang dimiliki pemerintah kota.
Proyek tram akhirnya gagal terwujud.
Wahyu Pratama, Surabaya.